Setelah menjalani beberapa kali persidangan, dokter yang melakukan masturbasi di makanan rekannya akhirnya dijatuhi hukuman 6 bulan penjara.
Kepada majelis hakim, terdakwa menyatakan pikir-pikir untuk menerima putusan hakim atau mengajukan banding.
Dalam sidang di Pengadilan Negeri Semarang pada Rabu siang, pihak majelis hakim menyatakan Dodi terbukti melakukan masturbasi ke makanan rekannya.
Vonis 6 bulan kepada Dodi ini sendiri sangat disayangkan kuasa hukum korban, di mana pasalnya vonis tersebut tak sebanding dengan syok yang dialami korban hingga saat ini.
Sebelumnya, Dr. Dodi Prasetyo yang tengah menempuh pendidikan spesialis dilaporkan ke Polda Polisi karena kedapatan melakukan masturbasi dengan mencampurkan sperma ke makanan istri rekannya sendiri.
Aksi ini pun dilakukan selama beberapa kali hingga korban langsung mengalami syok ketika aksi Dodi terekam kamera ponselnya.